Tis, katanya lu bakalan kena gusur juga.
Babe gue punya kontrakan baru, mau kosong.
Lu mau kagak?
Kata bapak saya, dia udah nanya nanya kontrakan sama Babe Naim.
Tat, mak denger kontrakan lo sampai kontrakan si Tisna mau digusur, bener?
Bikin jalan baru.
Terus lu sama laki lu mau pindah ke mana?
Masih belum tahu, Mak.
Udah pindah ke sini aja temenin emak ya.
Yang bener, Mak.
Iya, tapi laki lo ada persyaratannya.
Kudu bayar sampah, bayar listrik, sama bayar iuran keamanan.
Kalau tinggal di sini laki lu bisa bantuin usaha kue emak.
Bukan, nganterin belanja, mengantar-nganterin pesenan.
Oh, seperti itu.
Ani lagi kenapa?
Lesu banget, belum makan.
Enggak kok, lagi banyak pikiran aja.
Hari ini banyak banget klien yang minta diantar lihat lokasi.
Terus jualan online aku juga lagi banyak banget.
Yang mau beli.
Belum lagi aku harus cari kontrakan.
Bang Ojak, cariin aku kontrakan dong.
Ani kan kerjanya di marketing perumahan.
Ngapain cari kontrakan? Tempatin aja salah satunya.

terima kasih bang ojak
terima kasih bang ojak
Bang Ojak.
Aku tuh kerja.
terima kasih bang ojak
terima kasih bang ojak
terima kasih bang ojak
Mak, udah siang nih, kapan bikin kue?
Nya.
Deh, lo bikin adonan dulu sekarang, ya.
Tuh, dateng.
Maaf, Mak, siang datangnya.
Ngurus anak dulu.
Hari ini bikin pastel, risol, sama kue mangkok.
Yanti aja yang bikin adonannya. Ya.
Katanya lu bakalan kena gusur juga.
Babe gue punya kontrakan baru, mau kosong.
Lu mau kagak?
Kata bapak saya, dia udah nanya nanya kontrakan sama Babe Naim.
Kopi sama gorengan dua.
Kopi 4.000, gorengan 2.000, 6.000. Ini bang. Mari. Iya. Berangkat.
Ya kenapa? Tati mau bikin makan siang buat Bang Ojak. Oh, seperti itu. Udah sana lagi. Assalamualaikum.
Maksud saya, kenapa kamu ngajak ngajak saya?
Mau nraktir saya?
Wuh, siapa yang mau nraktir?
Gue ngajakin doang.
Kalau lu nggak mau ya udah.
Gak mau ah.
Biar seger buger katanya.
Gue capek banget.
Dari mana lu, Jak?
Nganter Ani ketemu kliennya.
Set, jauh banget.
Kontrakan babe gue yang kemarin.
Taruh cari lagi yang lain.
Emang ada yang lain?
Ya terus gue gimana?
Ya terserah lu.
Mau beli mobil kagak?
Orang beli bubur mau tawarin mobil.
Bilang dulu, Bu.
Siapa tahu aja mau beli.
Saya punya duit segini bisa beli mobil.
Yang, udah pulang belum?
Mau makan, Bang?
Bang, kontrakannya Haji Sodik jadi apa enggak?
Gak tahu, emang kenapa?
Tadi emak nawarin kita tinggal di rumah emak.
Tapi ada syarat sama ketentuan yang berlaku.
Abang harus bayarin listrik, uang sampah, sama keamanan.
Abang juga harus jadi karyawannya emak.
Bukan bikin kue, Bang.
Tapi abang belanja sama nganterin pesenan.
Tapi jangan deh, jangan tinggal sama emak.
Ntar kalau kita tinggal sama emak.
Kita ketemu sama Yanti terus.
Toprak, toprak, toprak.
Tumben sampai siang, Det.
Gue sekalian jualan mobil.
Lu dorong gerobak bubur sambil dagang mobil.
Apa sih, Man?
Abang mau ngojek lagi?
Iya, emang kenapa?
Tati bete nih, Bang.
Tati ngapain ya di rumah?
Lu biasanya ke tempat emak kan sampai sore.
Ah, males ah ke rumah emak, ada Mbak Yanti.
Kok abang malah nyuruh Tati ke rumah emak?
Abang gak ketawa, abang senyum.
Abang bercanda, Yang.
Ceritanya Mbak Isa sama Bang Harun itu.
Kayak cerita-cerita di sinetron.
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton
terima kasih sudah nonton